Halte Transjakarta Cikoko akhirnya kembali beroperasi pada 17 Februari 2023 lalu.
Setelah sempat ditutup sementara akibat proses revitalisasi menjadi halte terintegrasi.
Namun di antara wajah baru halte, terdapat satu sisi yang belakangan menjadi sorotan publik.
Yakni bagian tangga menuju peron yang sempit dan hanya dapat dilintasi satu arah saja secara bergantian.
Sebagai halte yang rencananya akan menghubungkan tiga moda transportasi sekaligus.
Halte ini memiliki mobilitas yang amat tinggi.
Tapi seperti yang bisa dilihat, lebar dari tangga dari dan menuju peron di halte ini.
Hanya nyaman dilalui oleh satu penumpang saja.
Sehingga di jam-jam tertentu, terutama di jam sibuk,
Ini biasanya penumpang harus bergantian untuk melalui tangga.
Karena memang hanya ada satu tangga untuk naik dan juga turun.
dari dan menuju peron.
Kondisi tangga ini pula yang menjadi keluhan para pengguna halte.
Padahal secara umum mereka menilai kondisi halte terutama peron tempat menunggu bus sudah lebih baik.
Kalau tangga dia tuh terlalu sempit, jadi harus gantian kan.
Ataupun kalau misalnya hilir mudik tuh sempit banget, jadi kita harus minggir-minggir gitu.
Cuman kayaknya tangganya terlalu kecil ya di situ ya.
Sama di situ juga kayaknya terlalu kecil tangganya.
Cuman infonya sih mau ada lift di situ.
Menanggapi hal ini, Direktur Teknik dan Digital PT Transportasi Jakarta Muhammad Indrayana.
Menyebut jika keterbatasan lahan menjadi alasan. Kami mohon maaf ya, karena memang halte ini lahannya sempit sekali dan kita tidak punya.
Gitu. Memang belum semua fasilitas kita berfungsi saat ini. Jadi seperti lift. Kepadatan tangga perlintasan penumpang juga terjadi di stasiun KRL Commuter Line Manggarai.
Meski ukuran tangga jauh.
Lebih lebar dibanding tangga di halte Cikoko sebelumnya.
Kondisi tangga yang langsung bertemu peron membuat kepadatan antara penumpang yang naik dan turun tidak dapat terelakkan.
Terutama pada jam-jam sibuk.
Jadi sedikit males untuk beraktivitas, apalagi kan kalau udah banyak kerumunan gitu kan kayak berdempet-dempetan.
Terus bikin kayak pusing aja sih ngeliat banyak orang.
Sementara itu, Vice President PT KCI Anne Purba menyebut.
Sebagai upaya pengurai kepadatan.
KCI telah menyediakan 31 perjalanan tambahan pada jam sibuk di Stasiun Manggarai.
Nah, ini memang saat ini ya untuk feeder-feeder tersebut ini memang begitu kita jalankan di jam sibuk itu sangat membantu karena feeder itu diberangkatkan kosong dari Manggarai.
Artinya sekali angkut itu bisa lebih dari 1.500 orang yang kita bisa angkut ya.
Baik halte Transjakarta Cikoko maupun stasiun KRL Komuter Line di Manggarai.
Keduanya saat ini masih dalam proses pembangunan.
Sehingga belum dapat berfungsi secara optimal.
Harapannya, kritik dan masukan dari para penumpang ini dapat menjadi perhatian para pengambil kebijakan.
Sebab sebagai transportasi publik, kenyamanan publik tentu menjadi yang utama.
Nabila Putri, Evan Askam, Jakarta.